Ibunya Asri belum.
Pulang juga, Bu.
Jadi selama ini kamu belum bertemu dengan ibumu?
Ya Allah, Asri.
Kasian banget sih kamu.
Aku mau bantu kamu lagi.
Aku akan usahakan kamu diliput di TV.
Aku ingin semua terinspirasi.
Semua sudah menanti.
Kisah seorang anak yang hebat.
Asri si yatim.
Yang merindukan adik dan ibunya.
Bayi yang kita culik itu.
Itu adiknya dia.
Bukan punya yang kita rampok.
Kita salah merampok ini.
Tapi nggak usah mikirin itu, Bos.
Yang penting duit, Bos.
Kamu ini pikirannya dua duit, dua duit.
Merampok itu dosa.
Lebih dosa lagi.
Merampok anak yatim.
Sekarang di mana Bayu itu?
Biar kita dapat pahala.
Oke? Yaudah, yuk kita pulangin.
Alam yaj'al kaidahum fi tadlil.
Tarmihindi.
Nina.
Alhamdulillah.
Ya Allah. Terima kasih.
Kasih ya Allah. Engkau.
Kembalikan.
Nanti kita cari.
Emasku banyak banget. Tiap
terima kasih ya allah
Diganti terus. Ah, senengnya punya.
Banyak emas kayak gini. Aduh. Lepas! Lepas!
Pak Dokter, Bude sudah sadar, Pak Dokter.
Alhamdulillah, akhirnya ibu sadar juga.
Pelan-pelan, Bu. Jangan terlalu dipaksa.
Kaki aku kenapa, dokter?
Kakiku nggak bisa digerakin, dokter. Kenapa ini, dokter?
Dokter, kaki aku kenapa, dokter?
Ibu Gina mengalami kecelakaan dan tidak sadarkan diri selama 2 hari.
Untungnya ada anak ini yang selalu menjaga ibu.
Asri selalu berdoa buat Bude.
Supaya Bude cepat sembuh.
Aku gak bisa lagi jalan.
Siapa yang mau merawat
Aku sudah tidak punya siapa-siapa lagi.
Enggak, Bude. Bude jangan khawatir.
Asri akan merawat Bude.
Asli akan menemani Bude.
Masih sayang kok sama Bude.
Udah, makan ya.
Bude harus makan supaya Bude cepat sehat.
Ampuni dosa hamba ya Allah.
Hamba sudah kejam dan jahat pada anak berhati mulia ini.
Anak berhati malaikat.
Ibu Gina, semoga cepat sembuh ya. Obat sudah ada di dalam tas.
Makasih banyak ya, Suster.
Tapi ibunya Asri belum pulang juga, Bu.
Jadi selama ini kamu belum bertemu dengan ibumu?
Ya Allah Asri, kasihan banget sih kamu.
Oh ya Asri, aku mau bantu kamu lagi.
Aku akan usahakan kamu diliput di TV.
Aku ingin semua terinspirasi perjuangan kamu.
Semua sudah menanti kisahmu, Asri.
Kisah seorang anak yang hebat yang bisa merawat adiknya seorang diri.
Kamu mau kan, Asri?
Iya, Bu. Semoga aja Asri ketemu sama Ibu Asri ya, Bu.
Siapa tahu aja ibu melihat Asih Janina di TV. Ya kan, Bu?
Gak tahu diri, kamu sudah merebut suami kami.
Kalian ini siapa?
Dengar ya Suri, asal kamu tahu.
Istri Mas Heru tuh udah 4.
Jadi kamu jangan pernah berusaha jadi istrinya Mas Heru.
Mas Heru udah punya 4 istri.
Iya, empat istri.
Dan kami gak akan pernah mengizinkan kamu.
Buat menjadi istri kelima Mas Heru.
Ingat itu. Awas ya kamu.
Ambil nih uangmu.
Pemirsa, sekarang saya sedang bersama dengan Asri dan juga adiknya.
Perjuangan hidup Asri sangat luar biasa.
Sejak kepergian ayahnya, Asri kembali diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ibunya meninggalkannya dengan adiknya begitu saja.
Asri tak kenal lelah mencari nafkah untuk adiknya.
Dan juga Asri tak pernah mengeluh.
Sesepi apa pun hidupnya.
Asri harusnya mengenyam bangku sekolah.
Tapi Asri belum pernah merasakan indahnya bangku sekolah.
Asri, apa keinginan terbesarmu, sayang?
Asri, Asri cuma mau ibu pulang.
Asri dan Nina kangen sama ibu.
Ibu pulang ya, Bu.
Asih.
Kangen sama ibu. Aku janji.
Asih.